Gudang penyimpanan kain majun di kawasan Katapang, Kabupaten Bandung, Jawa Barat, Kamis siang terbakar.
Diduga api muncul pertama kali dari dinamo mesin yang rusak.
Diduga api muncul pertama kali dari dinamo yang rusak pada salah satu mesin pemintal benang.
Di bagian tengah gudang yang dikelilingi oleh puluhan ton kain majun.
Karena material yang mudah terbakar, api dari dinamo cepat membesar hingga nyaris meludeskan seluruh isi gudang.
Sebelum kejadian, para karyawan gudang sempat mendengar suara ledakan.
Yang kemudian disusul dengan munculnya api yang tiba-tiba membesar dan merembet pada kain majun di sekelilingnya.
Unit mobil pemadam kebakaran diterjunkan untuk memadamkan api.
Beruntung tidak ada korban jiwa dalam peristiwa kebakaran gudang kain majun ini.
Namun kerugian yang dialami pemilik gudang ditaksir mencapai 500 juta rupiah.
Jadi untuk yang terbakarnya gudang Majun, jadi posisi saat kita petugas datang ke lokasi itu untuk apinya sudah besar, Kang.
Untuk dugaan kita masih dalam penyelidikan, nanti
Berkolaborasi dengan pihak kepolisian.